Jenazah Kiai Haji Solahuddin Wahid yang akrab disapa Gus Solah sudah dimakamkan Senin siang.
Ribuan pelayat yang sejak pagi berkumpul di pesantren Tebu Ireng Jombang.
Berebut untuk menyentuh dan menggotong peti jenazah Kiai Haji Solahuddin Wahid.
Sejak pukul 8 Senin pagi, pentakziah terus berdatangan ke Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang.
Sebagian besar pentakziah yang merupakan alumni santri dan santri Tebu Ireng Jombang.
Sengaja menanti kedatangan jenazah Kiai Haji Solahuddin Wahid atau yang akrab disapa Gus Solah.
Saat jenazah tiba, ribuan pentakziah pun berebut untuk bisa menyentuh dan memukul peti jenazah.
Gema tahlil pun berkumandang mengiringi kepergian jenazah hingga ke liang lahat.